Kamu ke rumah saudaranya Bun Bun?
Kalau nggak punya, pinjam sama tetangga.
Kalau kamu nggak pakai helm, saya nggak mau nganter.
Takut ditangkap polisi.
Yaudah, balik arah.
Kita cari pinjaman helm dulu ke tetangga saya.
Arman bilang dia gak ngasih tahu keluarga Bun Bun.
Saya tahu dia bohong.
Hati-hati di jalan.
Iya, kamu juga hati-hati di rumah.
Saya ke dalam kaum dulu.
Lu ngapain pagi-pagi udah kemari?
Kamu tahu udah berapa hari ini Bun Bun ke mana?
Disuruh di sini bantuin gue jaga toko.
Dia nggak mau.
Dia bilang bosen, capek.
Padahal mami papi gue udah marah-marah sama dia.
Disuruh belajar bisnis, dia males.
Gak tau mau jadi apa dia ntar.
Lo kalau ngomong jangan sembarangan.
Bilang adik gue copet.
Makanya kalau ngomong jangan sembarangan.
Saya ngomong bener, bukan fitnah.
Dia masuk geng saeb.
Kasih tahu gue di mana gue bisa ketemu Saeb.
Jangan sampai bos saeb tahu kalau saya yang ngasih tahu.
Iya, sebentar gua catet.
Ambil cucian di belakang.
Memang biasanya dia di sekitar sini?
Pokoknya kita cari aja keliling Bandung.
Emak masukin celana Ubed ke cucian.
Kenapa nggak diperiksa dulu?
Kamu tahu sekarang jam berapa?
Emang jamnya bos mati?
Habis lihat jam kok nanya ke saya.
Itu bukan pertanyaan sebenarnya.
Bukan benar-benar pertanyaan.
Tapi semacam penekanan belaka pada awal kalimat saya untuk menunjukkan bahwa saya kesal.
Kenapa kamu kelihatannya bingung?
Kalimat lengkapnya begini.
Kamu tahu sekarang jam berapa?
Mana teman-teman kamu?
Belum ada satupun yang datang.
Mungkin kena macet, Bos.
Kan bos tahu sendiri.
Bandung udah tambah macet.
Tapi jalannya nggak tambah.
Belum mau berangkat?
Kamu kayak yang bingung.
Mau ketemu bos saeb.
itu dia din
kau mau kemana
aku mau ke sana
Itu.
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Aku
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
aku mau ke sana
Kalau berani, kamu ke sana sendiri aja.
Kalau saya ikut, nanti bos saeb tahu kalau saya ngasih tahu.
Kenapa kalian terlambat?
Pasti alesannya macet.
Macet kan setiap hari.
Harusnya udah bisa kamu antisipasi.
Bangun lebih pagi.
Berangkat lebih pagi.
Susah kalau bangun harus lebih pagi.
Karena kamu cantik.
Oke, nggak masalah.
Zara nggak tahu kan kita ketemu?
Dia belum nelfon aku.
Gimana sih ceritanya kamu kenal sama dia?
Waktu itu, waktu ke halte mau nunggu angkot, aku ketemu dia.
Kamu udah kenal?
Kan tadi kamu nanya awalnya aku kenal sama dia.
Aku bingung kenapa dia nangis.
Terus aku tanya.
Pas mau bayar, dompet saya nggak ada.
Uang saya di dompet.
Dompetnya hilang, jatuh, kecopetan.
Ketinggalan di rumah.
Gak usah nangis, kan bukan hilang, cuman ketinggalan.
Tapi saya nggak yakin bener ketinggalan apa enggak.
Kamu ada HP?
Kamu telepon orang rumah, minta tolong orang rumah buat nyari dompet kamu.
Saya nggak ada pulsa.
Terus aku kasih pinjem dia HP.
Habis nelfon ke rumahnya, dia yang tadinya sedih jadi senang.
Dia ngembaliin HP ke aku, bilang terima kasih, terus kita kenalan.
Habis itu, pas dia mau pulang buat ngambil dompet, dia sedih lagi.
Jadi dia itu suka nyusahin dari pertama kenal sama kamu.
Kalau aku sih enggak.
Kenapa sih kamu kenalin ke aku?
Kan waktu itu kita nggak sengaja ketemu.
Aku lagi sama dia.
Masa nggak aku kenalin?
Ngapain lu di sini?
Gak usah ngajak-ngajak adek gue.
Bun Bun jadinya gimana?
Ya begitu, kamu udah lihat bentuknya kayak gimana.
Maksudnya dia keluar.
Barusan kan kamu lihat, dia diseret sama orang yang ngaku kakaknya.
Maksudnya dia keluar dari manajemen ABC?
Kita lihat perkembangannya nanti.
Kakaknya lagi emosi.
Saya nggak mau berdebat sama perempuan.
Yang barusan siapa, Bos?
Pertanyaannya bukan itu.
Pertanyaannya, siapa yang ngasih tahu kakaknya Bun Bun ada di sini?
Tadi dia sama saya, tapi mau ada urusan dulu.
Mau nyari Saeb.
Kamu mau ke mana?
Mau ke rumah kamu.
Saya sudah pergi.
Ke rumah saudara.
Ke rumah saudara siapa?
Ke rumah saudara Bun Bun terus ngasih tahu kalau Bun Bun sekarang jadi copet.
Kamu ke rumah saudaranya Bun Bun?
Kalau nggak punya, pinjam sama tetangga.
Kalau kamu nggak pakai helm, saya nggak mau nganter.
Takut ditangkap polisi.
Kita cari pinjaman helm dulu ke tetangga saya.
Arman bilang dia gak ngasih tahu keluarga Bun Bun.
Saya tahu dia bohong.
Saya udah lupa sama yang namanya Dija.
Rosa butuh bantuan saya.
Sama Diza nggak jadi.